Selamat siang, Bang.
Kemarin kami gagal karena salah perhitungan.
Apakah masih ada kesempatan buat kami untuk memperbaiki kesalahan kemarin?
Tapi waktunya tidak lebih dari satu minggu.
Siap-siap buat balas dendam.
Orangnya udah pulang.
Kan orangnya kelihatan.
Kamu lagi sibuk gak?
Kalau mau nyuruh bikin kopi, ngapain Akang nyuruh Esi duduk?
Ya, Kang. Saya udah.
Ada urusan keluarga dulu.
Kalau bos tahu, nanti dimarahin.
Supaya punya kerjaan yang lebih bagus.
Kang Mus pesen.
Bantu Kang Gobang.
Supaya punya kerjaan yang lebih bagus.
Kenapa Kang Mus jauh-jauh dari rumah ke terminal?
Cuman buat ngobrol di jembatan.
Saya juga tadi waktu nelfon Kang Cecep nanya gitu.
Memang janjiannya di jembatan.
Tapi kenapa di jembatan?
Saya juga nggak tahu.
Kamu bukannya di parkiran?
Disuruh balik lagi ke sini sama Otang.
Kamu nyari Otang?
Otang lagi dibiaya.
Ya, saya mau ke sana.
Ya. Makan. Akang kapan?

Pergi ke Tasik. Pulangnya belum pasti hari apa.
Uang yang buat bayar tanah kan setengahnya udah ada. Terus buat bayar sisanya gimana?
Waktu Akang telepon kemarin.
Kata Kang Mus.
Waktu saya laporan kemarin.
Karena urusan sama orang-orang yang Bang Edi bayar harus berujung perang.
Itu artinya persoalan belum selesai.
Karena mungkin mereka akan balas dendam.
Bang Endi gak mau bayar.
Perjanjian awalnya memang begitu.
Masih ada kesempatan buat kita.
Untuk ngabisin orang-orang yang jadi backing.
Pasar, sama terminal.
Mau ketemu teman bisnis.
Mau dibuat minum sekarang?
Selamat siang, Bang.
Kemarin kami gagal karena salah perhitungan.
apakah masih bisa kita berjumpa
Masih ada kesempatan buat kami untuk memperbaiki kesalahan kemarin.
Tapi waktunya tidak lebih dari satu minggu.
Siap-siap buat balas dendam.
ya ada pak

Ganggu?
Yayat.
Orang-orang di parkiran, di pasar, dan di terminal.
Saya kasih waktu ke mereka satu minggu.
gimana yang terjadi
Apa kata Bang Edi?
Tergantung refund orang-orang yang dia bayar.
Lawan backing orang-orang di parkiran.
Di pasar sama di terminal.
Iya, dia lagi nunggu temen bisnisnya.
Mau pesan minum?
Saya pesan minuman bapak-bapak, black coffee.
Sekalian pesan makan.
Baik, Pak, ditunggu.
Orang saya sedang menyiapkan pertandingan sepak.
Edis dan zakat.
Pertimbangannya sepak bola adalah olahraga yang populer.
Bukan hanya pemain yang akan datang.
Tapi juga penonton.
Mereka akan datang berbondong-bondong.
Orang saya sudah menghitung anggarannya.
Tinggal menunggu biayanya dari Bapak.
Saya pelajari dulu.
Kalau masuk akal pasti saya bantu.
Nanti Bapak bisa pasang brand Bapak di acara.
Brand saya jangan sampai muncul di panggung politik.